Mulai persisnya pada tanggal 9 Februari tahun
Di mana surat keputusan DPR mengenai program legislasi nasional.
Memasukkan revisi Undang-Undang KPK dalam RUU Prioritas tahun 2000.
Nah, surat keputusan DPR ini kalau kita ingat ditandatangani oleh Ketua DPR saat itu,
Yaitu Setia Novanto.
Dan kemudian pada tanggal 19 Juni tahun lalu Presiden Jokowi
Membatalkan rencana pemerintah membahas revisi Undang-Undang KPK.
Dalam Prolegnas tahun 2000.
Dan masih pada tahun itu, persisnya tanggal 23 Juni.
Sidang paripurna DPR kembali sepakat memasukkan revisi Undang-Undang KPK.
Dalam prolegnas untuk prioritas tahun 2015.
Tidak ada fraksi pada saat itu yang menolak revisi Undang-Undang KPK.
Sementara pada bulan Oktober tahun
Beredar naskah revisi Undang-Undang KPK.
Yang memuat 17 usulan yang dituding melemahkan KPK.
Antara lain masa kerja KPK hingga 12 tahun.
Mengurangi wewenang penyadapan dan penuntutan.
Dan kemudian pada tanggal 13 Oktober tahun 2015.
Pemerintah dan DPR sepakat menunda pembahasan revisi Undang-Undang KPK.
Hingga masa sidang tahun ini.
Fokus pada RAPBN tahun 2000.
Tahun ini persisnya awal tahun tanggal 26 Januari.
Lagi-lagi DPR menyepakati revisi Undang-Undang KPK.
Masuk dalam prioritas program legislasi nasional 2000.
Dan kemudian baru-baru ini juga pada tanggal 1 Februari.
Rapat Harmonisasi Badan Legislasi DPR RI.
Mulai membahas usulan revisi Undang-Undang.
satu untuk dibahas bersama pemerintah

Untuk dibahas bersama pemerintah.
Dan terakhir ini pada tanggal 11 Februari.
Rapat paripurna DPR membahas revisi Undang-Undang KPK.
Untuk kembali batal.
Demikian sedikit perjalanan dari revisi Undang-Undang KPK.
Simpang siur tarik ulur sampai sekarang.
Masih belum jelas keberadaannya.
Dan pemerintah dan DPR akhirnya sepakat.
Revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002.
Tentang KPK tidak dibahas saat ini.
Atau ditunda sementara.
Namun DPR dan pemerintah.
Tetap memasukkan revisi undang-undang.
Lembaga anti rasuah itu ke dalam.